Kata-kata semangat sebelum bertanding selalu diucapkan Rifat kepada Maika.
Lalu, dengan wajah serius, bocah 6 tahun ini langsung tancap gas menyusuri trek go-kart di sirkuit Sentul, Bogor.
Bagi Rifat, menyaksikan anak pertamanya berlatih memacu adrenalin memiliki kebanggaan tersendiri.
Di masa pandemi hingga menuju kenormalan baru ini, suami artis Sisi Priscilia ini bahkan lebih intens menemani Maika berlatih go-kart.
Kita bikin acara namanya balap di rumah sama rally di rumah.
Itu game simulator yang kita adain setiap hari.
Setiap hari selama bulan puasa kemarin.
Bisa dibilang sekarang dengan setelah new normal ini 2 kali seminggu.
Catatan waktunya paling kencang justru sekarang.
Ibarat buah tak jauh dari pohon, sejak usia 4 tahun Maika sudah menunjukkan bakat di olahraga otomotif.
Sebagai pembalap nasional, Rifat pun terus mendorong anaknya menekuni kegemaran berlatih di sirkuit.
Bagi Maika, hadirnya sosok ayah ketika berlatih gokar menjadi kesenangan tersendiri.
Hadirnya sosok keluarga dalam berbagai aktivitas ternyata mampu meningkatkan tumbuh kembang anak.
Masa pandemi, di mana banyak orang tua memiliki lebih banyak waktu di rumah.
Sebaiknya digunakan untuk mempererat hubungan dengan anak dalam beragam aktivitas positif.
Untuk anak-anak, ini bagus untuk keluarga, ini bagus juga untuk komunikasi dan tumbuh kembang anak-anak.
Dan juga keutuhan dan ke.
Ya, kekuatan dan keharmonisan keluarga.
Namun pesan saya adalah jangan lupa usai pandemi, jangan lupa lagi.
Tetap terus lakukan yang namanya konsistensi ini.
Kini, sosok keluarga selalu hadir di kala Maika menekuni hobi.
Berawal dari keingintahuan, kemudian muncul sebagai hobi.
Rifat berharap Maika mampu berprestasi di apa pun yang Maika senangi.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Bogor, Jawa Barat.